Setelah MRT, kini pemerintah DKI Jakarta juga melakukan peremajaan terhadap transportasi umum di ibu kota.
Salah satu caranya yaitu mengganti semua bus ukuran sedang yang sudah tua.
Ya, dan untuk mengetahui informasinya sudah ada rekan saya.
Koresponden CNN Indonesia Mardika Utama di Terminal Blok M, Jakarta Selatan.
Selamat pagi, Dika.
Dika, bisa Anda informasikan kepada kami bus armada apa saja yang akan diganti?
Dan kira-kira membutuhkan waktu berapa lama untuk peremajaan ini?
Baik, selamat pagi Yuda dan Dea.
Ada peraturan daerah nomor 5 tahun 2014 tentang transportasi.
Di aturan tersebut melarang adanya angkutan umum di kawasan Pemprov DKI Jakarta.
Yang berusia lebih dari 10 tahun untuk beroperasi.
Dan peremajaan ini dimulai sejak tahun 2016 dengan tenggat waktu selama 3 tahun.
Dan itu artinya pada tahun 2019 ini tenggat waktu tersebut akan habis.
Tepatnya pada bulan April mendatang.
Yang akan diremajakan ini adalah armada bus sedang.
Yang terdiri dari Kopaja, Metro Mini, Kopamijaya, dan juga Koantas Bima.
Dari data yang kami terima dari Pemprov DKI Jakarta atau dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta,
Ada sekitar 1.500 bus sedang yang saat ini masih beroperasi.
Dan 709 unit di antaranya adalah mereka atau unit-unit yang harus diremajakan pada bulan April mendatang.
Dari 1.500 angkutan bus sedang yang beroperasi di Jakarta saat ini,
Hanya ada sekitar 310 unit saja yang sudah terintegrasi dengan Transjakarta.
Atau juga mengikuti bus atau program Jaklingko.
Dan saat ini Pemprov DKI Jakarta tengah melakukan proses untuk pengadaan barang.
Ataupun juga pengadaan armada dari bus ukuran sedang untuk tahun 2019 ini.
Dea dan juga Yuda.
Ya, Mahardika, sebenarnya yang kemudian menarik adalah bagaimana model bisnisnya.
Karena kita tahu seperti Kopaja kemudian juga Metro Mini ini dimiliki oleh swasta.
Ya, Dea, nantinya untuk bus berukuran sedang seperti Metro Mini, Kopaja, dan juga Kopamijaya.
Diharapkan bisa menjadi bus non BRT atau bus rapid transit.
Yang terintegrasi dengan Transjakarta dengan menggunakan tarif yang sama.
Yaitu tarif yang sama dengan bus Transjakarta itu Rp3.500 sampai Rp5.000.
Dan itu nantinya akan menggunakan sistem Jaklingko.
Saat ini Dinas Perhubungan DKI Jakarta telah menyelesaikan proses penayangan harga rupiah per kilometer.
Untuk bus sedang di e-katalog daerah melalui Badan Pengadaan Barang dan Jasa Pemerintah.
Akhir Maret ini diharapkan bisa diselesaikan dan ditayangkan sehingga awal April.
Operator bus dapat mengklik pengadaan jasa angkutan umum bus sedang di katalog.
Sebagai tanda menyetujui untuk bekerja sama dengan PT Transjakarta.
Dan juga mengikuti program Jaklingko yang saat ini kita tahu baru ada sekitar 310 unit saja yang sudah terintegrasi dengan bus Transjakarta, Dea dan Yuda. Ya, kalau kita berbicara mengenai bus yang baru, kemudian yang lebih menarik, apakah nanti akan ada fasilitas tambahan? Pastinya akan ada penyesuaian harga. Apakah ini sudah ada informasi terkait dengan penyesuaian tarifnya? Kami masih harus mengonfirmasi ulang terkait